Melewati gerbang tol Jatikarya.
Sejumlah perwakilan ahli waris Jatikarya Kota Bekasi, Jawa Barat.
Kembali melakukan aksi blokade akses jalan tol Jatikarya 2 dan Jatikarya 1.
Sejak Rabu sore menutup jalan tol Jatikarya 2 dan tol Jatikarya 1 hingga Rabu malam.
Akibat aksi tersebut, pengguna jalan dari arah jalan alternatif Cibubur Transyogi.
Menuju jalan tol Jagorawi maupun arah sebaliknya tak dapat dilalui.
Bahkan sejumlah pengendara yang sudah berada dalam tol terpaksa memutar balik kendaraannya.
Keluar dari dalam tol.
Menurut Gunun, perwakilan ahli waris, aksi ini disebabkan karena warga tak kunjung mendapat ganti rugi.
Atas hak kepemilikan tanah meski sudah berkekuatan hukum tetap.
Berdasarkan Pengadilan Negeri Kota Bekasi dan putusan Mahkamah Agung.
Warga mengancam jika tanahnya tak kunjung dibayarkan akan terus melakukan aksi serupa.
Sementara itu, dalam aksi ahli waris menduduki tanahnya di Jalan Tol Jatikarya 1 dan 2 tersebut.
Mendapatkan pengawalan ketat dari pihak kepolisian.
Warga akhirnya membubarkan diri.
Setelah pihak kepolisian Polres Metro Bekasi Kota berhasil menegosiasi warga untuk kembali ke rumah.
Agar akses jalan tol Jatikarya 1 dan 2 dapat digunakan kembali oleh pengguna kendaraan roda 4.
Untuk hari ini kita tetap belum ada kepastian.
Dan di sini tegas, saya tegaskan sekali lagi bahwa kami di sini sebagai ahli waris bukan menutup akses jalan tol.
Tidak. Ini menguasai kembali tanah kami yang belum dibayar.
Dan singkat aja dari kami, tolong selesaikan dengan waktu yang secepat-cepatnya.
Dan mohon izin juga kepada Pak Jokowi, kok di wilayah mana-mana diselesaikan, kok untuk di Jatikarya tidak.
Terakhir kemarin pengadilan gimana, Bang?
Kalau pengadilan sudah mengakui dari tingkat pengadilan negeri, pengadilan tinggi sampai tingkat Mahkamah Agung.
Bahwa ini sudah inkrah, sudah sah tanahnya milik masyarakat.
Diketahui aksi demo atau menutup jalan tol Jatikarya 1 dan 2 ini sudah sering kali dilakukan oleh ahli waris.
Menurut Kapolsek Jati Sampurna Ibtu Yovinus Ferry kepada cnnindonesia.com.
Uang ganti rugi dari tanah seluas lebih dari 40.000 meter persegi dengan nilai ganti rugi senilai 218 miliar sudah dititipkan.
Oleh pihak pengelola tol kepada Pengadilan Negeri Kota Bekasi, namun belum juga diserahkan kepada warga.